Kekerasan seksual ini tidak hanya bisa terjadi secara fisik maupun secara verbal.
Kita juga harus mulai waspada terhadap kekerasan berbasis gender online.
Seperti akun Instagram yang berisi foto-foto candid dari penumpang perempuan di KRL.
Yang kini akunnya ini sudah di take down.
Mungkin beberapa tahun lalu juga Anda masih ingat soal video viral di sosial media.
Tentang pelecehan seksual juga yang terjadi pada penumpang perempuan di KRL.
Karena memang modus pelecehan seperti ini bukanlah modus yang baru.
Nggak boleh lah, kan orang kan punya privasi juga.
Awalnya waktu itu kaget, terus kesel juga kan.
Kalau saya pribadi sih itu sangat tidak berpendidikan sekali ya.
Siti Aminah Tardi, Komisioner Komnas Perempuan.
Mengaku kasus kekerasan berbasis gender online atau KGBO ini meningkat di tahun 2020.
Hingga Oktober, Komnas Perempuan telah menerima sekitar 659 aduan.
Jenis KGBO yang paling banyak yakni komentar yang mengobjektifikasi tubuh perempuan.
Ancaman peredaran video atau hubungan intim.
Serta perilaku mengintip seperti kasus foto tersebut.
Saat ini baru terbatas pada ketika itu didistribusikan.
Ditransmisikan adalah menggunakan Undang-Undang ITE.
Pasal 27 itu yang mengandung konten asusila.
Nah, permasalahannya kemudian pengertian asusila itu kan menjadi subjektif.
Menurut seseorang ini melanggar kesusilaan.
Tapi menurut yang lain mungkin tidak.
Tapi dalam konteks kekerasan terhadap perempuan,
Ini tidak melanggar kesusilaan.
Tapi melanggar tubuh perempuan.
Harkat perempuan.
Karena itu bukan kesalahan perempuan gitu ya. Ketika misalnya tubuhnya
Pakaian dalamnya tiba-tiba diunggah di online.
Itu kan bukan kesalahan dia.
Gitu ya. Tubuh perempuan lah yang dijadikan sasaran.
Tantangan terbesar selain soal mengedukasi secara moral pada masyarakat terkait persetujuan atau konsen,
Juga persepsi tubuh adalah soal literasi data pribadi.
Dan pelacakan akun yang sering kali di bawah akun palsu.
Bukan berarti tanpa harapan.
Menurut pihak SafeNet,
Jika ingin melakukan pelaporan,
Ada beberapa langkah yang bisa dilakukan.
Pihak kepolisian memiliki cara untuk bisa melacak lebih lanjut dari barang bukti yang kita sebutkan tadi.
Bisa dilihat apakah ini beneran akun yang melakukan seperti itu.
Atau misalnya screenshot ini adalah editan atau tidak gitu.
Dengan menggunakan barang bukti berupa link atau URL.
Pihak kepolisian sebenarnya.
Bisa melacak URL tersebut.
Walaupun sudah di take down.
Ke pihak platform digital tempat akun tersebut bernaung.
Jadi pihak kepolisian punya kewenangan untuk mencolek gitu ya.
Lebih kurang mencolek platform digital untuk mengecek.
Ini akun yang sudah dihapus ataupun yang masih ada.
Apa saja keterangan yang bisa didapatkan atas akun tersebut.
Jejak digital itu apa?
Sehingga masyarakat harus sadar bahwa implikasi dari KGBO ini
Bisa menimbulkan trauma yang panjang pada seseorang.
Kita bisa saja meningkatkan kewaspadaan kita.
Tapi apakah itu benar-benar bisa menghindarkan kita?
Dari pelecehan di ruang publik.
Apalagi jika memang modusnya ini secara virtual.
Dalam kasus pelecehan perempuan, khususnya.
Apa pun yang perempuan pakai dan di mana pun dia berada, perempuan tetap tidak boleh dilecehkan.
Karena rasa aman di ruang publik itu adalah hak semua orang, termasuk para perempuan.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.